Kita ke informasi selanjutnya.
Polda Jawa Timur akan mengirimkan 100 personil Brimob ke Papua.
Pasca penyerangan kelompok bersenjata yang menewaskan puluhan orang.
Sementara Wakapolri Selasa pagi telah tiba di Timika, Papua.
Dan langsung melakukan pertemuan tertutup dengan jajaran dan TNI.
Kepolisian daerah Jawa Timur menerjunkan 100 anggota BRIMOB ke wilayah Papua.
Untuk melakukan operasi penumpasan kelompok kriminal bersenjata.
Menyusul insiden pembunuhan 31 pekerja proyek infrastruktur di Kabupaten Nduga beberapa waktu lalu.
Personil yang dikirim nantinya akan membantu perkuatan pengamanan Polda Papua.
Dalam operasi Maleo pasca peristiwa pembantaian puluhan pekerja Trans Papua tersebut.
Ke-100 personil Brimob akan dikirim melalui moda pesawat.
Dengan dibekali kemampuan khusus yang sesuai dengan spesifikasi situasi Papua terkini.
Kita akan memberangkatkan satu kompi Brimob 100 orang.
Yang akan kita dropping di daerah Papua.
Ini untuk menggantikan operasi Maleo yang sekarang sudah berakhir masanya.
Sementara Selasa pagi, Wakil Kepala Polri, Komisaris Jenderal Polisi Ari Dono Sukmanto.
Melakukan pertemuan tertutup dengan TNI di Timika.
Wakil Kapolri yang tiba di Timika pukul 9.30 waktu Indonesia.
Timur enggan memberi keterangan dan langsung menuju Hotel Timba di Papua untuk mengadakan pertemuan.
Hingga saat ini, Polda Papua belum berhasil mengevakuasi jasad puluhan pekerja PT Istaka Karya.
Yang sedang membangun jembatan di Kali Yigi dan Kali Aurak di perbatasan Wamena-Nduga, Papua.
Yang menjadi korban pembunuhan.
Pasca pembantaian puluhan pekerja proyek PT Istaka Karya Selasa pagi.
Polda Papua menyiapkan dua satuan setingkat peleton menuju TKP.
Kelompok ini yang melakukan pembantaian tiga warga masyarakat sipil yang ada di Duga.
Beberapa bulan yang lalu menjelang pilkada.
Terus kemudian kelompok ini juga yang melakukan pemerkosaan dan kekerasan.
Terhadap para guru dan tim medis yang ada di Duga.
Sementara itu, guna membantu proses evakuasi korban dan pengejaran pelaku,
Personil tambahan dari unit Satgas Khusus Timika akan dikirim lagi.